Jemaah haji pasca Armina, mungkin misalnya faktor kesehatan atau administrasi di sana? Selamat sore waktu Jakarta, selamat siang waktu Arab Saudi, Reza. Ya, sejauh ini penghelatan atau ibadah rangkaian ibadah haji sebenarnya sudah bisa dikatakan usai.
Karena kemarin merupakan hari terakhir pelaksanaan lempar jumroh.
Namun beberapa dari pelaksanaan ibadah haji kali ini.
Seluruh kegiatan ibadah.
Secara keseluruhan berlangsung cukup baik.
Ada beberapa kekurangan di beberapa titik.
Tapi tidak terlalu mengganggu pelaksanaan ini. Bagi.
Bagi jamaah haji asal Indonesia.
Hasil temuan misalnya dari Komisi 8 DPR RI ketika beraudiensi dengan
Atau berdialog dengan jamaah haji.
Satu kekurangan misalnya ada terkait dengan catering misalnya.
Catering yang diterima oleh jamaah haji sedikit basi.
Tapi ini dikarenakan makanan yang panas baru dimasak.
Kemudian langsung dibungkus sehingga.
Mengakibatkan makanan tersebut cepat basi.
Akan tetapi persoalan seperti ini bisa segera diselesaikan dalam waktu kurang dari setengah jam.
Setengah jam makanan untuk jemaah haji bisa.
Selesaikan dalam waktu kurang dari setengah jam makanan untuk jemaah haji bisa sudah.
Mendapatkan makanan yang lebih baik.
Hal lain misalnya juga untuk.
Mina misalnya itu.
Dikarenakan memang load bus.
Jumlah bus yang hilir.
Mudik ke arah Mina terlalu banyak.
Kita tidak bisa memprediksi.
Kapan polisi Arab Saudi itu.
Memberlakukan sistem buka tutup.
Jika arus lalu lintas sedang ditutup.
Maka bis yang akan mengangkut.
Para jemaah parkir.
Harus sedikit lebih jauh dari biasanya.
Sehingga membuat jamaah haji.
Harus berjalan sedikit lebih panjang.
Dibanding kalau misalkan.
Tidak ada penutupan jalan.
Tapi itu pun satu hal yang sebenarnya.
Sejak berapa tahun.
Sehingga tidak sudah dipersiapkan.
Dan sudah disampaikan kepada jemaah haji.
Sehingga persiapan-persiapan fisik.
Jamaah haji sudah bisa mengantisipasi.
Untuk persoalan lain misalnya.
Pemerintah Arab Saudi memberikan.
Layanan yang infrastruktur yang cukup baik.
Dengan menempatkan berbagai
Pendingin udara di beberapa sudut.
Sehingga bisa mengurangi panas matahari.
Bisa dikatakan pelaksanaan ibadah haji.
Berlangsung dengan cukup baik.
Walaupun memang ada sedikit catatan-catatan.
Pelaksanaan ibadah haji tahun ini juga masih.

Kuota untuk seluruh jamaah ibadah haji.
Baru dibuka sepertiga.
Hanya 1 juta jamaah dari kuota.
Biasanya yang bisa mencapai.
Hampir 3 juta jamaah.
Ini tentu juga membuat.
Kondisi jauh lebih baik.
Mengingat memang setelah 2 tahun tentu.
Ada banyak persiapan-persiapan.
Dan juga harus ada beberapa.
Tentunya kita berharap.
Ketika tahun depan.
Maka persiapan untuk jamaah haji.
Bisa lebih baik lagi.
Dan juga layanannya bisa ditingkatkan.
Oleh pemerintah Arab Saudi.
Baik, Revo, kami mendapatkan info.
Bahwa memang banyak sekali jamaah.
Juga yang merasakan batuk dan pilek.
Begitu termasuk Anda.
Sebenarnya penyebabnya apa?
Apakah memang karena perubahan suhu yang terlalu ekstrim atau seperti apa?
Pihak dokter, tim kesehatan.
Yang mendampingi jamaah misalnya.
Batuk pilek ini.
Lebih dikarenakan faktor cuaca.
Seperti kita tahu bersama bahwa ibadah haji ini.
Merupakan ibadah fisik.
Yang cukup menguras tenaga.
Ditambah lagi di beberapa titik juga sangat panas.
Dan kita harus berjalan.
Cukup panjang berkilo-kilo.
Di tengah cuaca yang panas.
Dan debu jalanan.
Yang mungkin tidak terasa.
Membuat mengganggu proses pernapasan.
Saya sendiri juga mengalami batuk dan pilek.
Sejak pelaksanaan wukuf di Arafah.
Persoalannya mungkin juga sama dengan.
Beberapa jamaah haji yang lain.
Karena cuaca yang cukup panas walaupun.
Pada waktu Arafah kemarin.
Mendung pada pelaksanaan.
Wukuf sedikit lebih mendung.
Mendung di Arafah.
Tetap jauh lebih panas dibanding.
Cuaca di tanah air.
Ditambah lagi gurun pasir juga membuat.
Tentu debu juga banyak berterbangan.
Yang tanpa sadar mungkin kita hirup.
Sejauh ini memang.
Batuk pilek menjadi hal.
Dirasakan oleh para jamaah.
Bahkan sampai ada kelakar.
Dari dokter yang memeriksa kami.
Kami menyampaikan bahwa.
Kalau misalkan tidak batuk pilek.
Afdol kalau pulang dari Arab Saudi.
Itu adalah kelakar yang disampaikan oleh.
Pihak dokter yang memeriksa kami.
Tapi pada intinya sebenarnya batuk pilek ini.
Walaupun sedikit mengganggu.
Pada prinsipnya karena.
Ada kesigapan dari tim kesehatan.
Bisa ditangani dengan cukup baik, Reza.
Jamaah termasuk Anda juga.
Segera diberi kesehatan dan juga.
Segera pulang ke Indonesia.
Terima kasih Wakil Pemimpin Redaksi CNN Indonesia.
Revolusi Riza melaporkan dari Arab Saudi.